Halo, selamat siang saudara, apa kabar Anda hari ini?
Saudara, batas masa pelaporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT untuk pajak tahun 2000.
Bagi wajib pajak orang pribadi telah berakhir pada 31 Maret 2024 lalu.
Dan bagi wajib pajak badan, waktunya tinggal beberapa hari lagi, yaitu pada 30 April 2025.
Setiap tahun, wajib pajak orang pribadi dan badan memiliki kewajiban.
Untuk melaporkan sendiri pajak terutang berupa SPT secara tepat waktu.
Guna mendukung pembangunan ekonomi yang berkelanjutan.
Lantas berapa banyak jumlah SPT tahunan yang telah dilaporkan oleh wajib pajak orang pribadi?
Maupun badan hingga saat ini, serta apa saja sanksi bagi wajib pajak yang tidak melapor pajak.
Kita akan bahas selengkapnya selama 30 menit ke depan bersama saya Egit Hapsari, hanya di Zona Inspirasi.
Baik saudara, bersama saya sudah hadir seorang narasumber yang sangat berkompeten dalam hal ini,
Yaitu Ibu Dwi Astuti selaku Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Humas.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Halo, selamat siang Ibu, apa kabar Ibu Dwi?
Selamat siang Egit, kabar baik sekali.
Kabar baik ya, sehat walafiat. Terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk hadir di studio Kompas TV.
Bu Dwi, kita tahu pajak itu kan sejatinya bermula dari kesadaran dan juga kepatuhan begitu ya Bu.
Sesignifikan apa kepatuhan pajak ini bagi sebuah negara Indonesia sebesar ini?
Ya, tentunya kepatuhan pajak ini merupakan sebuah perwujudan dari rasa cinta tanah air sebetulnya.
Kalau kita menilik ke sistem perpajakan Indonesia, kepatuhan pajak itu sebetulnya mencerminkan sistem self assessment.
Yang selama ini kita akui ya, kita gunakan, di mana wajib pajak itu diperkenankan.
Memang memiliki kewajiban untuk menghitung, memperhitungkan, kemudian membayar dan melaporkan sendiri kewajiban perpajakannya.
Nah, penyampaian SPT ini adalah sebagai salah satu bentuk dari pelaksanaan kewajiban tersebut.
Dan tentunya kepatuhan wajib pajak ini nanti akan tercermin dari sebetulnya berapa banyak kontribusi yang juga disampaikan.
Yang pada akhirnya itu semua akan digunakan untuk sebesar-besar kemakmuran rakyat juga gitu ya.
Karena kemudian dikembalikan untuk pembangunan.
Kepatuhan ini menjadi sangat penting, menjadi sangat signifikan maksud saya.
Terlebih lagi, lebih dari 70% APBN kita ini berasal dari pajak.
Nah, oleh karena itu kontribusi seluruh masyarakat dalam membayar pajak, kemudian melaporkannya.
Ini tentu saja sangat memberikan apa ya, merupakan sebuah pelaksanaan hak dan kewajiban sebagai warga negara yang sangat penting.
Artinya bagi berkehidupan kebangsaan Indonesia pastinya.
Jadi besar sekali sumbangsihnya ya Bu Dwi ya, hingga 70.
Bisa dikatakan bahwa pajak ini merupakan tulang punggung pembangunan Indonesia ya, Bu.
Karena 70% artinya kan dari 70,1 sebetulnya persisnya.
Artinya yang dari apa namanya yang sumber-sumber yang lain dari penerimaan pajak, penerimaan migas misalnya.
Kemudian penerimaan bukan pajak itu hanya 30%.
Jadi bisa dibayangkan yang 70% ini.
Dan ini adalah partisipasi dari seluruh masyarakat Indonesia loh gitu ya.
Nah, terkait dengan SPT tahunan untuk wajib pajak orang pribadi.
Kan sudah jatuh tempo pada 31 Maret 2024 ya, bulan lalu begitu.
Bagaimana sejauh ini mungkin achievementnya, apakah sudah mencapai target?
Ya, kalau dikatakan mencapai target ini jadi begini.
Yang sudah masuk dalam administrasi perpajakan.
Di Direktorat Jenderal Pajak dari jumlah penduduk kita itu sekitar 70 juta NPWP.
Kurang lebih ya, 73 sebetulnya.
Nah, dari 73 juta itu tidak semua memiliki kewajiban untuk menyampaikan SPT tahunan.
Jadi misalnya yang pendapatannya masih di bawah PTKP.
Kemudian kalau suami istri walaupun dua-duanya memiliki NPWP gitu ya, kadang-kala.
Nah, yang punya kewajiban untuk melaporkan itu hanya suaminya.
Karena penghasilannya digabung dengan suaminya.
Mungkin yang memiliki NPWP tapi belum memiliki penghasilan.
Atau yang statusnya tidak aktif.
Nah, sehingga dari jumlah tersebut yang kemudian kita hitung sebagai memiliki kewajiban.
Untuk menyampaikan SPT tahunan itu ada kurang lebih jumlahnya 19.273.000 kurang lebih.
Nah, inilah yang dijadikan basis atau dijadikan dasar untuk menghitung kepatuhan.
Kalau dihitung semua kan nggak fair juga ya.
Tadi ada banyak yang tidak memiliki kewajiban untuk menyampaikan SPT tahunan.
Nah, kemudian dari 19,2 itu kurang lebih 19,2 juta ini.
Yang menjadi target kepatuhan Direktorat Jenderal Pajak selama setahun itu kurang lebih sekitar 83%.
Atau kurang lebih sekitar 16 juta.
Nah, sampai dengan tanggal 31 Maret yang lalu.
Dan mungkin yang terupdate sampai dengan tanggal 23 April tadi malam.
Sudah menyampaikan SPT tahunan itu kurang lebih 13.570.000 wajib pajak.
Nah, itu sebetulnya sudah melampaui dari target apa namanya sampai dengan triwulan pertama sebesar 60% dari 83%.
Dari jumlah 13,7 itu 13 juta di antaranya adalah untuk orang pribadi.
Dan kurang lebih 540.000 untuk wajib pajak badan.
Nah, mengingat badan ini kan jatuh temponya masih beberapa hari lagi nih.
Nah, mudah-mudahan dalam kurun waktu ini akan banyak wajib pajak badan yang juga menyampaikan SPT tahunan.
Walaupun sudah jatuh tempo untuk SPT tahunan orang pribadi,
Jatuh tempo 31 Maret lalu.
Tapi bukan berarti kewajiban untuk membayar pajaknya itu luntur ya.
Jadi kewajiban itu tetap melekat gitu.
Yang katakanlah memang belum menyampaikan SPT tahunan, segeralah menyampaikan.
Cuma 100 ribu untuk orang pribadi gitu.
Tetapi sebetulnya ada konsekuensi tambahan.
Kalau misalnya suatu saat kita tegur dan kita ketahui bahwa ada dari data pihak ketiga.
Bahwa ternyata ada pajak yang belum dibayar atau belum dilaporkan ini kurang jumlahnya.
Nah, itu kena sanksi administrasi lagi di luar yang 100.
Jadi bagaimanapun segeralah masukkan SPT tahunan.
Tetapi yang dikhawatirkan justru itu tadi.
Nah, ini yang seharusnya misalnya dibayarkan di bulan Maret.
Tapi belum dibayarkan sampai dengan Mei, Juni, Agustus misalnya.
Nah, ini yang ada juga konsekuensi sanksi administrasinya.
Kalau untuk sanksi keterlambatan karena pembayaran itu juga tidak besar sebetulnya.
Tapi kalau digunggung lumayan juga nih.
Karena per bulan itu 1% plus flip factor.
Aktif fakturnya kurang lebih 20% atau sekitar 1,2 1,1% lah per bulan.
Tapi kalau misalnya DPP-nya besar atau numpuk bulannya banyak kan lumayan juga ya.
Jadi memang lebih bagus ya yang patuh gitu ya.
Tentunya kita juga tidak mengharapkan wajib pajak ini membayar sanksi.
Kami sendiri lebih sangat menghargai.
Dan sangat mengharapkan teman-teman wajib pajak itu membayar pajak tepat pada waktunya.
Nggak enak juga kok nerbitin sanksi administrasi itu, percaya deh.
Apalagi yang bayar sanksinya, yang nerbitin sanksinya juga.
Karena mungkin kurang disiplin atau terlambat.
Iya, betul. Aduh, rasanya gitu ya.
Tapi biasanya alasan-alasan seorang wajib pajak ini mungkin terlambat melaporkan ini yang sudah dianalisis DJP apa saja?
Memang kita juga memberikan relaksasi sebetulnya kepada wajib pajak badan untuk juga melakukan penundaan.
Biasanya kita waktu kurang lebih kita beri waktu 2 bulan gitu atau 3 bulan ya.
Biasanya kalau untuk wajib pajak ini laporan ketahunannya yang belum selesai.
Nah, ini itu secara undang-undang diperkenankan.
Memberitahukan kepada kami bahwa dengan surat ada formulnya bahwa meminta penundaan pemasukan SPT.
Tapi itu bukan berarti menghilangkan sanksi administrasi yang ininya ya, bukan sanksi administrasi karena keterlambatan.
Tetapi sanksi administrasi misalnya pajak yang dibayarnya yang harusnya dibayar bulan Maret atau April ini menjadi misalnya karena ditunda dibayarnya bulan Juni.
Nah, itu tetap terkena sanksi administrasi.
Karena kami tahu misalnya laporan keuangannya kompleks.
Karena skala usahanya mungkin besar.
Karena memang mengisi SPT tahunan orang pribadi itu relatif sederhana sebetulnya.
Mengisinya juga sangat mudah secara online.
Dan itu wah, kalau sudah ada bukti potong, apalagi yang cuma dari satu pemberi kerja itu sangat mudah sekali.
Jadi memang tidak ada mekanisme penundaan untuk orang pribadi.
Sangat mudah dipahami dan juga menjadi apa ya, pengingat kembali bagi wajib pajak.
Jangan lupa nanti batas akhirnya itu adalah 30 30.
Saudara, dan masih ditemani Ibu Dwi Astuti.
Selaku Direktur Penyuluhan, Pelayanan, dan Humas.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Budi, tadi kita ngobrol-ngobrol bahwa memang pelaporan SPT tahunan untuk baik itu badan maupun orang pribadi terus berjalan sebetulnya sepanjang tahun.
Namun untuk mekanismenya, jika mungkin ada wajib pajak orang pribadi yang belum sempat melaporkan SPT tahunannya, bagaimana Ibu?
Langsung masuk saja ke laman djp.go.id.
Ke apa namanya, di sana ada form untuk pelaporan SPT.
Sistem kami akan mengetahui, oh seseorang ini terlambat apa namanya menyampaikan SPT tahunannya.
Jadi sama saja sebetulnya, tidak ada perbedaan mekanismenya.
Yang kita tahu kan ini pelaporan SPT tahunan sudah dilakukan secara online.
Tapi apakah masih ada itu wajib pajak orang pribadi maupun badan yang melaporkan secara manual datang ke kantor pajak begitu?
Ada, karena berdasarkan data yang kami olah itu.
Masih ada sekitar kurang lebih 4% lagi lah.
Karena yang sudah menurut catatan kami 96,6% itu sudah melakukan secara pelaporan secara daring atau online.
Jadi masih ada sekitar 3,7, 3,8% lagi yang melakukan manual.
Dan sebenarnya ini itu data seluruh Indonesia.
Jadi ya bagaimanapun mungkin masih ada beberapa wajib pajak yang belum bisa gitu ya.
Atau kadangkala ya mungkin sudah lanjut usia gitu.
Tapi sepanjang misalnya datang ke kantor pelayanan pajak meminta bantuan, itu biasanya kita bantu.
Jadi yang tadinya manual bawa kertas gitu, kita bantu bagaimana cara masukkan SPT tahunan secara online.
Jadi ya kami tetap membuka ruang.
Tapi harapannya suatu saat nanti kita akan 100% online gitu semua ya.
Nah, ini juga sebetulnya untuk meminimais pertemuan antara fiskus dengan masyarakat sebetulnya.
Jadi dan ini kemudahan pastinya.
Apalagi SPT tahunan orang pribadi itu ya kalau dengan datanya lengkap tidak lebih dari 5 menit selesai masukin SPT.
Jadi targetnya ini suatu hari nanti akan 100% online dan 100% lapor pajak ya.
Kalau tadi saya katakan bahwa target setahun ini, tahun ini 83%, ya suatu saat juga kami mencanangkan bahwa harus 100% juga sampai bulan Maret sama April.
Karena memang di situlah sebetulnya kepatuhan itu diukur.
Karena memang batasnya tanggal 31 Maret dan 30 April.
Jadi kalau sekarang 83% ya mudah-mudahan 4-5 tahun ke depan bisa.
Dari DJP sendiri, apa saja langkah yang sudah dilakukan, Bu Dwi, untuk mencapai target tiap tahunnya?
Sebetulnya kami melakukan edukasi cukup masif.
Jadi kami punya kantor pelayanan pajak itu lebih
Kemudian kantor penyuluhan pelayanan dan konsultasi perpajakan itu ada lebih dari 290 kantor.
Yang kesemuanya ini kalau menghadapi bulan April dan Maret itu pasti melakukan edukasi.
Melakukan sosialisasi terkait penyampaian SPT tahunan.
Samping itu kami juga pasti melakukan melalui media sosial.
Lewat media buying seperti ini juga kami lakukan juga.
Satu hal lagi yang kami lakukan adalah kami juga melibatkan para relawan pajak dan tax center seluruh Indonesia.
Kami punya lebih dari 400 tax center.
Jadi itu dengan universitas-universitas.
Relawan pajak juga seluruh Indonesia kami punya lebih dari 100.000 mungkin relawan pajak yang para mahasiswa ini juga kami libatkan untuk terkait edukasi perpajakan.
Ini edukasi penyampaian SPT tahunan.
Dan untuk tahun ini di bulan Maret yang lalu kami punya layanan luar kantor.
Jadi kami datang ke wajib pajak, ke pusat-pusat perbelanjaan.
Kami mendirikan pojok pajak itu kurang lebih di 3.000 titik seluruh Indonesia.
Jadi kami ada juga yang datang ke kelurahan, ke perumahan-perumahan.
Tujuannya adalah kami juga ingin memberikan kemudahan, memberikan asistensi kepada masyarakat.
Sehingga tidak perlu jauh-jauh gitu menyampaikan SPT tahunan kalau.
Tetapi memang ya itu tadi, mungkin teman-teman wajib pajak masih butuh asistensi dan lain sebagainya.
Kami juga pada saat kegiatan itu dibantu relawan pajak dari universitas-universitas yang sudah memiliki perjanjian tax center dengan Direktorat Jenderal Pajak.
Jadi memang cukup masif edukasi yang kami lakukan terkait hal ini.
Saya mendapatkan informasi nih, pasti kan mencapai target ada juga nih kendalanya.
Salah satunya ada laporan masyarakat yang dikabarkan menerima surat ataupun email yang mengatasnamakan Direktorat Jenderal Pajak.
Tanggapan dari DJP sendiri bagaimana, Bu Dwi?
Ini dalam kesempatan ini Mbak Egy, terima kasih sudah mengingatkan.
Bahwa memang pada saat penyampaian SPT tahunan seperti ini ada juga pihak-pihak yang memanfaatkan situasi ini dengan mengirimkan surat seolah-olah dari Direktorat Jenderal Pajak dalam tanda kutip.
Dan mengatakan bahwa Anda punya tagihan pajak harus dibayar.
Silahkan buka transfer ke rekening itu ini gitu ya.
Atau file buka APK dan lain sebagainya.
Ini bisa saya pastikan bahwa kalau menerima email, menerima SMS atau WhatsApp seperti itu dipastikan penipuan.
Karena Direktorat Jenderal Pajak tidak pernah berkirim surat kepada wajib pajak mengatakan bahwa Anda harus membayar pajak dan mentransfer ke rekening X gitu.
Karena yang namanya membayar pajak itu adalah ke rekening negara dengan menggunakan kode mata anggaran tertentu.
Jadi tidak ke rekening orang pribadi.
Yang kedua, Direktorat Jenderal Pajak juga tidak pernah mengirim file APK.
Baik melalui email maupun melalui WhatsApp.
Karena kami biasanya bersurat.
Karena kami ya apa namanya sebagai salah satu bentuk mengingatkan, kami juga mengirimkan email blast.
Atau kantor pajak juga yang mengirimkan pemberitahuan melalui WhatsApp.
Tapi biasanya dengan bahasa yang santun.
Dan hanya mengingatkan tidak ada tagihan pajak.
Apalagi kalau diminta transfer.
Nah, oleh karena itu dalam kesempatan ini saya juga ingin mengingatkan sekali lagi kepada masyarakat untuk berhati-hati bila mendapatkan email atau WhatsApp seperti itu.
Dikonfirmasi saja ke kantor pajak.
Atau juga melalui Kring Pajak ke 1000.
Tanyakan apakah Direktorat Jenderal Pajak berkirim surat seperti itu.
Jadi saudara Kompas TV itu tanda-tandanya bahwa ini tuh penipuan begitu.
Dan juga menggunakan bahasa yang mungkin kurang formal.
Yang bisa dipercaya hanyalah email resmi.
Dari Direktorat Jenderal.
Dan kalau email itu pasti dari domainnya itu @pajak.go.id.
Kalau misalnya domainnya pajak.com atau pajak1.com, pajakonline.com itu sudah pasti bukan dari Direktorat Jenderal Pajak.
Hanya @pajak.go.id.
Juga perhatikan siapa nih pengirimnya.
Sekalipun Bu Ewi misalnya ngasih apa, Bu Dwi ngasih ini.
Menggunakan atau memanfaatkan ketidaktelitian.
Hanya beda satu abjad atau satu huruf.
Namun untuk ke depannya bagaimana dari DJP sendiri untuk mencegah supaya penipuan ini tidak terulang kembali, Bu?
Kami juga bekerja sama dengan aparat penegak hukum.
Dalam hal ini kami dengan pihak APH.
Kita sudah beberapa kali melaporkan.
Bahwa terjadi ada modus penipuan baru seperti ini.
Kemudian juga dengan Menkominfo.
Setiap kami menemukan nomor rekening yang katakanlah digunakan untuk modus penipuan ini.
Kami sampaikan kepada Menkominfo untuk juga ditindaklanjuti.
Intinya kalau memang ada informasi seperti ini segera beritahukan kepada kami.
Dan kami akan juga tindak lanjuti sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Anda masih menyaksikan Zona Inspirasi, Saudara.
Masih membahas seputar kepatuhan SPT tahunan 2000.
Bu Dwi, selain wajib pajak orang pribadi, kan ada wajib pajak badan juga yang jatuh tempo pada 30 April 2025.
Namun mungkin yang belum mengetahui apa perbedaan prosedur.
Untuk pelaporan ini antara wajib pajak orang pribadi dan juga badan?
Ya, secara prosedur sebetulnya sama saja.
Bahwa apa namanya yang menjadikan perbedaan barangkali adalah formnya.
kalau untuk orang pribadi itu bisa disebut dengan seribu tujuh ratus tujuh puluh
Kalau pribadi karyawan itu 1770 S dan SS.
Yang S itu sederhana, yang SS-nya sangat sederhana ini.
Kalau katakanlah dari satu pemberi kerja dan penghasilannya itu sampai dengan 60 juta itu dengan SS tadi yang sangat sederhana.
Nah, untuk badan itu disebut dengan 1771 formnya.
Nah, ini lebih formulirnya itu lebih complicated sebetulnya.
Karena memang kalau badan kan pasti banyak transaksi yang harus dilaporkan.
Nah, itu tadi nanti harus ada juga lampiran-lampirannya.
Lampirannya ada laporan keuangan, ada neraca rugi laba dan seterusnya.
Tapi kalau secara mekanisme pelaporan itu sama.
Saja, bisa online juga, bisa melalui e-filing, bisa melalui e-form.
Atau mungkin melalui pihak ketiga yang kita biasa sebut dengan PJAP itu juga bisa.
Jadi sebenarnya secara prosedur tidak ada perbedaan, cuma memang formulirnya yang berbeda.
Oke, lantas bagi wajib pajak badan apa saja yang perlu disiapkan sebelum melaporkan SPT tahunan ya, Bu?
Ya, di antaranya karena pasti transaksinya banyak nih.
Biasanya yang perlu disampaikan itu daftar karyawannya.
Mungkin berapa gaji-gajinya?
Mungkin biaya-biaya yang dikeluarkan, list biayanya.
Di bukti potong itu dalam artian bukti potong itu bukan hanya orang pribadi yang ini.
Kadang-kala kan misalnya badan juga bertransaksi dengan perusahaan lain kemudian dipotong pajaknya gitu.
Laporan keuangan, neraca rugi laba.
Kemudian nanti ketika harus menuangkan angka-angka itu ke dalam formulir SPT tahunan menjadi lebih mudah.
Oleh karena itu juga jatuh temponya lebih lama ya gitu.
Dan masih juga diberikan kesempatan penundaan.
Karena memang badan ini lebih complicated lah untuk mengisinya.
Terkait dengan sanksinya, kalau wajib pajak orang pribadi ini kan quote unquote hanya 100 ribu.
Jadi dia lebih sanksi administrasinya kalau tidak menyampaikan itu 1 juta rupiah.
Sanksi administrasi untuk tidak menyampaikannya saja ya.
Tapi kalau misalnya secara substansi ada tadi yang saya katakan ada pajak yang harus dibayar tuh menjadi kurang atau menjadi lebih besar.
Nah ini sanksi administrasinya tadi 1% per bulan plus uplift faktor tadi.
Jadi sama dengan apa namanya wajib pajak orang pribadi.
Apakah akan ada keringanan bagi wajib pajak yang terlambat melapor, Bu?
Keringanan itu tergantung kasusnya gitu ya.
Biasanya ada juga sih sebetulnya mekanisme permintaan pengurangan sanksi.
Tapi itu sangat selektif ya.
Apalagi kalau misalnya sanksi administrasinya itu karena sengaja nih, antar aja, antar aja gitu.
Nah, ini kan menjadi tidak fair buat yang menyampaikan tepat waktu dong kalau yang sengaja terlambat.
Tapi bahwa mekanisme itu sebetulnya lagi pula seperti ini.
Penerapan sanksi administrasi itu tidak serta-merta.
Jadi kalau misalnya Mbak Egit, mohon maaf nih ya, terlambat.
Terus, ah nanti saya bayar sanksi sendiri deh.
Karena sanksi administrasi itu harus ada ya apa yang kita sebut kohirnya atau apa ya, kohir itu ada formnya lah.
Jadi kalau misalnya terlambat itu nanti di kantor pajak akan menerbitkan apa yang disebut dengan STP, surat tagihan pajak atas.
Nah, ini yang baru dibayar tuh 100 ribunya atau 1 jutanya.
Udah ada tagihannya dulu deh gitu kira-kira.
Kemudian kalau terkait dengan substansi, itu biasanya kalau misalnya kita punya data dari pihak ketiga mengatakan bahwa.
Wah, Mbak Egit ini ternyata punya habis beli transaksi beli mansion di mana gitu.
Wah, dilihat di SPT-nya ternyata belum dilaporkan.
Nah, ini juga diberi dua kesempatan sebetulnya.
Orang pribadi atau badan ini memperbaiki sendiri SPT-nya.
Dan kemudian membayar sanksinya, dihitung sanksinya berapa, dibayar sendiri.
Atau bisa juga misalnya dengan kita lakukan dalam tanda kutip pemeriksaan.
Nah, nanti diterbitkan SKP-nya, nanti berdasarkan SKP-nya itu dibayar.
Jadi kalau untuk secara substansinya bukan kepatuhan formalnya.
Bisa dengan melakukan mekanisme pembetulan SPT.
Itu juga secara online difasilitasi juga.
Ada, jadi apa namanya, kita bisa pilih pembetulan kalau sudah masuk gitu ya.
Tapi kurang dilaporkan, bisa mekanisme pembetulan.
Tapi kalau misalnya baru pertama kali menyampaikan, ya disampaikan saja.
Dengan membayar tadi sejumlah sanksi administrasi yang seharusnya itu berapa.
Tapi harapannya selain patuh tapi juga tepat waktu.
Apa yang ingin disampaikan kepada masyarakat, Saudara Kompas TV, sebagai wajib pajak, Ibu? Ya.
Sekali lagi terima kasih Mbak Egit atas kesempatannya.
Nah, pemirsa, para wajib pajak.
Dalam kesempatan ini saya ingin menyampaikan bahwa
Kepatuhan membayar pajak adalah merupakan sebuah hal yang sangat penting.
Bagi kita sebagai warga negara.
Kami juga memiliki kewajiban untuk menyampaikan SPT tahunan.
Oleh karena itu kami menghimbau untuk menyampaikan SPT tahunan tepat pada waktunya.
Ini juga sebagai bentuk pelaksanaan hak dan kewajiban kita sebagai warga negara.
Baik, terima kasih Ibu Dwi Astuti selaku Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Humas.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Republik Indonesia telah hadir bersama kami.
Terima kasih pemirsa telah menyaksikan Zona Inspirasi.
Saya Gita Hapsari pamit undur diri, sampai jumpa.